Loyalitas partai koalisi pendukung pemerintah Jokowi JK dipertanyakan.
Sejumlah pihak mendesak Presiden Joko Widodo untuk mengevaluasi partai koalisinya.
Partai koalisi pendukung pemerintah seperti Partai Amanat Nasional.
Partai Persatuan Pembangunan dan Partai Kebangkitan Bangsa.
Dianggap gagal membantu safari politik Jokowi menemui sejumlah tokoh agama.
Guna meredam aksi demonstrasi.
Bahkan beberapa di antaranya turut serta dalam aksi demo 4 November lalu.
Dalam rencana demo lanjutan, sejumlah partai koalisi pemerintah di Tengarai turut andil.
PDI Perjuangan menegaskan meski ada perbedaan pandangan,
Komunikasi politik terus dibangun demi menjaga soliditas NKRI.
Demo-demo itu ya itu adalah wilayah daripada hak hak.
Daripada individu-individu maupun kelompok-kelompok di republik ini.
Yang dilindungi oleh undang-undang gitu.
Tetapi tentu harus mempunyai alasan.
Dan dasar yang jelas.
Dan saya kira di sini adalah pembelajaran juga buat partai-partai politik.
Untuk ya bagaimana memfilterisasi gitu, yang mana yang penting dan mana yang ya kurang penting.